Petugas penagih hutang di Palembang, Sumatera Selatan diduga dilukai oleh seorang anggota kepolisian.
Kejadian yang terjadi di area parkir mal itu diduga dipicu amarah sang anggota polisi yang tidak terima mobilnya akan diambil paksa karena menunggak cicilan.
Petugas penagih utang mengalami luka akibat senjata tajam di sejumlah bagian tubuhnya hingga harus dirawat di rumah sakit.
Korban dilukai oleh polisi.
Kejadian bermula saat korban bersama dua rekannya bertemu pelaku di area parkir salah satu mal di Palembang.
Mereka kemudian berupaya mengambil paksa mobil korban yang menunggak cicilan sejak tahun 2022 lalu.
Direktur Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Selatan meminta polisi yang diketahui merupakan anggota Sabhara Polres Lubuk Linggau itu.
Untuk menyerahkan diri guna memperjelas proses penyelidikan yang tengah berlangsung.
Ia memastikan proses hukum terhadap polisi tersebut sebagai anggota Polri akan berjalan secara transparan dan akuntabel.
Namun ia pun tak menampik apabila perbuatan kawanan debt collector atau penagih utang juga telah menyalahi aturan dengan mengambil paksa mobil secara langsung.
Oleh tim, baik itu dari Satwil maupun dari jajaran Polda dan juga dari Polrestabes juga ikut membantu.
Pengejaran ini tentu dilakukan dalam rangka untuk membuat terang suatu tindak pidana dan fakta yang terjadi ya, di TKP bagaimana.
Nah, memang tadi sudah disampaikan oleh Bapak Kabid Humas, kita lagi berusaha melakukan persuasif kepada pihak keluarga pelaku.
Baik itu dari istri, orang tua, dan keluarga lainnya untuk dapat.
Menyerahkan diri.
Diduga karena tak terimakan hal itu, pelaku pun meletuskan senjata api satu kali ke arah ketiga korban.
Namun, karena tembakannya tidak mengenai sasaran, pelaku pun mengeluarkan senjata tajam yang kemudian langsung menusuk korban.
Kabid Humas Polda Sumatera Selatan menyatakan belum menerima laporan terkait dengan kejadian yang melibatkan oknum anggota polisi itu.
Kita segera bergabung bersama jurnalis Kompas TV Reski Oktora di Palembang soal perkembangan polisi menembak petugas penagih utang.
Reski, apakah pihak kepolisian sudah memeriksa anggotanya yang diduga melukai penagih utang?
Selamat siang, Juno dan juga saudara.
Terkait dengan kasus penganiayaan yang dilakukan oleh oknum polisi.
Aibtu FN terhadap debt collector pada Sabtu kemarin.
Ini masih terus bergulir di Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Sumatera Selatan.
Kasus ini bisa dikatakan kompleks seperti itu.
Karena dari istri Aiptu FN ini juga melapor ke Polda Sumsel atas dugaan ataupun sangkaan penganiayaan dan juga pengancaman.
Jadi di sini ada dua versi yang dikembangkan oleh pihak kepolisian.
Versi pertama ini terkait dengan laporan debt collector yang saat ini mengalami sejumlah luka di tubuhnya yang masih dirawat secara intensif di rumah sakit.
Dalam hal ini, Aiptu FN sendiri sudah resmi ditetapkan sebagai tersangka dan masuk dalam daftar pencarian orang atau DPO.
Yang mana diminta polisi untuk segera menyerahkan diri guna memperjelas daripada proses penyelidikan yang tengah berlangsung.
Untuk versi yang kedua yang saya katakan di awal tadi bahwasannya istri Aiptu FN ini juga melapor dan ini juga masih diselidiki oleh pihak kepolisian dengan memeriksa sejumlah orang saksi.
Polisi memastikan bahwasannya proses hukum terhadap Aibtu FN ini berjalan secara transparan dan juga akuntabel.
Ya, Rizky, untuk saat ini bagaimana dengan kondisi korban?
Ya, untuk saat ini terkait dengan kondisi korban masih dirawat intensif di Rumah Sakit Siloam Sriwijaya Palembang.
Dan saat ini juga kami masih menunggu diinformasikan bahwasannya kami menerima informasi bahwasannya Aiptu FN ini akan menyerahkan diri dalam beberapa hari terakhir atau dalam waktu dekat ini.
Dan untuk terkait dengan ancaman.
Hukuman pada Aiptu FN ini dikenakan pasal 352 ayat 1 mengenai penganiayaan berat dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Dan saat ini juga kami masih menunggu terkait dengan perkembangan proses hukum yang berjalan saat ini.
Baik, terima kasih atas laporan lengkap Anda, jurnalis Kompas TV, Reski Oktora dari Palembang, Sumatera Selatan.